Tidak hanya dua warga negara Indonesia saja, ini ada juga ratusan anak buah kapal Diamond Princess dan juga World Dream.
Yang saat ini masih menjalani observasi di Pulau Sebaru Kecil, Kepulauan Seribu.
Kita akan berbincang langsung dengan Dr. Erlang Samudro yang merupakan spesialis paru yang saat ini menjadi petugas observasi di sana.
Selamat malam, dok.
Dr. Erlang, boleh diceritakan kepada kami di sini bagaimana kondisi terkini di sana?
Terutama pasca adanya temuan dua warga negara Indonesia yang positif corona di Indonesia.
Ada perbedaan treatment tidak, dok?
Saat ini sih tidak ada perbedaan treatment.
Itu kan kejadiannya di Jakarta, di Pulau Jawa ya, di Jakarta, di Depok ya.
Nah, kalau yang di sini sih kita nggak ada perbedaan treatment dan semua berjalan dengan lancar.

Fasilitas kesehatan sebenarnya di Pulau Sebaru itu ada apa saja sih dok di sana? Dan setiap harinya para peserta ini dicek kesehatan kan dok ya secara berkala?
Apakah kemudian dilakukan sampel swab juga terhadap salivanya?
Sampel swab sudah diperiksa.
Sejak mereka on board di KSI Suharto sudah diperiksa untuk swabnya.
Terus kemudian di sini juga dilakukan pemantauan suhu setiap hari.
Dua kali sehari, kemudian kesehatan juga.
Kita punya fasilitas rumah sakit mini di sini yang dengan ICU mini.
Kalau fasilitas seperti laboratorium khusus ada tidak ya dok ya di Pulau Sebaru?
Atau sampel-sampel yang tadi dilakukan kemudian dikirim ke Litbangkes, dok?
Semua di laboratorium di sini nggak ada.
Hanya untuk stabilisasi dan treatment aja yang sementara untuk selanjutnya dirujuk.
Nah, kalau untuk laboratorium kita di sini nggak ada.
Hanya semua dikirim ke Litbangkes.
Dok, kita bicara sedikit soal virus corona ini ya dok ya.
Kalau kita tahu kan memang virus corona ini gejala-gejalanya mirip ya dengan influenza.
Kapan seseorang harus melakukan pemeriksaan kesehatan jika mereka mengalami gejala-gejala seperti virus corona, dok?
Kalau virus corona ini kan gejalanya hampir sama seperti flu.
Nah, yang jadi poin kapan kita curiga bahwa ini corona.
Atau enggak adalah riwayat kontak.
Jadi ini kan ada kontak orang yang positif ya.
Yang positif yang di Depok dua orang itu.
Nah, kalau orang yang merasa pernah kontak dengan yang di Depok ini, kemudian ada gejala, ya cepat periksa.
Jadi bila merasakan gejala-gejala atau mengalami gejala-gejala seperti virus corona.
Ini terinfeksi virus corona yang harus diperhatikan.
Juga adalah kontaknya ya dok ya?
Kontaknya banyak ya kontaknya.
Itu kan kalau bisa ditelusur itu kan banyak tuh.
Yang kontak dengan orang dua orang ini.
Yang dua orang ini, kemudian yang pernah kontak dengan yang pergi ke Malaysia kemarin, orang Jepang itu.
Atau yang di spot dia yang dicurigai.
Kalau pernah kontak di situ ya kemudian ada gejala, periksakan.
Baik, terima kasih banyak Dokter Erlang Samudro yang sudah bergabung.
Bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.